Matahari Department Store menutup dua gerai sekaligus di Jakarta.
Pergerakan saham Matahari dilanda aksi jual investor.
Benarkah bisnis jaringan toko retail tengah dilanda pelemahan daya beli masyarakat?
Atau sebegitu hebatkah belanja online dalam tanda petik memangsa toko retail nasional?
Termasuk Matahari Department Store.
Redup sinar matahari. Saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Matahari Department Store, siapa yang tak kenal dengan department store yang satu ini?
Anda anak-anak tahun 90-an, 2000-an sampai saat inilah ya.
Pasti tahu kan belanja di Matahari itu merupakan toko serba ada.
Jadi kita bisa belanja baju dan segala rupa ada di sana.
Dia punya gerai, ekspansi juga sempat terjadi ketika booming tahun 2009.
Dia tambah gerai-gerainya gitu ya.
Tapi mengapa kali ini Matahari memutuskan untuk menutup dua gerainya sekaligus di Jakarta?
Kita lihat bersama.
Kita mulai dari jumlah gerai Matahari Department Store.
Banyak apa sebenarnya pergerakan Matahari Department Store?
Sesungguhnya Matahari ekspansi.
Kalau perusahaan melakukan ekspansi artinya ada optimistis.
Karena kalau dari segi bisnis, nggak mungkin orang pebisnis mau invest.
Kalau nggak ada outlook ataupun proyeksi akan dapat untung gitu ya.
Karena sederhananya kalau kita mau bisnis.
Pasti kita bicara tentang kapan investasi saya akan berakhir di titik ini.
Kemudian saya akan mendapatkan keuntungan.
Jadi saya udah bisa memiliki untung.
Nah, begitupun dari tren ini kita lihat bagaimana optimistisnya Matahari Department Store ya, LPPF.
Kita lihat trennya itu mengalami kenaikan jumlah retail.
Meski tidak sebanyak sebelumnya.
Kita lihat khusus untuk 2016 dan 2017 misalnya.
Penambahan gerainya sepanjang setahun jaraknya hanya 4 gerai yang ditambah ya.
Tapi tetap melakukan ekspansi gitu.
Dan kemudian bila kita bandingkan di tahun 2013 misalnya.
Dari 125.
Gerai menjadi 131 gerai.
Kemudian naik ya menjadi 142 gerai.
Ini ke sini itu misalnya menambah sekitar 11 gerai.
Kemudian dari 142 ini ke 151 misalnya juga penambahannya ya sekitar 9 gerai.
Nah ini penambahan gerainya kemudian senantiasa di tahun 2017 mengalami penurunan.
Artinya ada sebuah hitung-hitungan bisnis yang dilakukan, kita nambah gerai.
Tapi mungkin tidak se ekspansif kita yang dulu-dulu.
Artinya ada yang diukur oleh Matahari Department Store.
Tapi Matahari Department Store merupakan salah satu pemain utama juga ya di bisnis retail di Indonesia.
Dan bila kita lihat bagaimana kinerja saham Matahari Department Store.
Kita lihat bersama ini adalah kinerja saham Matahari Department Store.
Kita lihat bersama mengalami penurunan peningkatan pada semester 1 2000.
Sangat signifikan ya melonjakannya.
Lalu bila kita bandingkan kinerja laba ada Matahari Department Store, ini yang menarik ya.
Kalau kita ingin melihat bagaimana berhasilnya bisnis sebuah perusahaan, ini adalah yang paling vital.
Yang bisa kita bedah ya.
Yaitu pendapatan dan laba.
Jadi yang bergaris hijau nanti adalah yang bicara tentang laba, pendapatannya adalah bar chart biru.
Bar chart biru menunjukkan.
Mengalami peningkatan sesungguhnya ya.
Bahkan bila kita bandingkan tahunan itu tetap mengalami peningkatan meskipun tumbuhnya tidak sefantastis tahun-tahun sebelumnya.
Bila kita bandingkan misalnya 2013 2,74 triliun rupiah pendapatannya.
Kemudian naik menjadi 3,31 triliun rupiah.
Mulai terjadi pelambatan, tapi kemudian pada 2016 naik loh.
Ya, signifikan dari 3,92 triliun rupiah menjadi 5,18 triliun rupiah.
Dan pada.
Hingga data terakhir hingga Juni itu hanya menunjukkan sekitar 5,74 triliun rupiah.
Tapi kita bergeser ke bawah yang garis hijau, kita lihat bagaimana pertumbuhan labanya.
Karena pendapatan itu kan lah.
Pendapatan kemudian sudah dipotong dengan biaya operasional dan lain sebagainya.
Cost, kemudian akhirnya dapatlah labanya 1,34 triliun rupiah.
Dan memang pasar mengharapkan Matahari Department Store bisa bekerja lebih dari ini.
Kita bicara mengenai korporasi, kita bicara mengenai fundamental yaitu pendapatan dan juga laba.
Jadi ketika itu tidak sesuai ekspektasi.
Pasar, maka ekonom, analis pasar maksudnya.
Maka tentu akan menjadi dicermati oleh pasar.
Apa yang terjadi? Mengapa nggak sampai
Karena proyeksi kita bisa dapat angka segitu.
Tapi ketika nggak sampai di angka tersebut.
Maka akan dilakukan evaluasi dan tidak heran kemudian kita lihat.
Saya ke sini terlebih dahulu, pergerakan sahamnya menjadi seperti ini.
Ini adalah pergerakan saham dalam sehari ya.
Samsari? Oke.
Untuk LPPF, tapi bukan itu sebenarnya.
Bila kita bandingkan secara tahunan misalnya.
Tapi tunggu dulu, kalau ada investor yang pasang sekitar 1 miliar.
Berapa banyak dia sudah rugi, hanya separuh sisa duitnya.
Hampir separuh sisa duitnya.
Kita analogikan kalau orang taruh saham berapa angkanya.
Mengapa bisa demikian? Ya itu artinya fundamental ekonomi yang dicermati oleh para investor.
Tapi sesungguhnya bila kita bandingkan bagaimana pemain di sektor retail.
Matahari sesungguhnya merupakan salah satu pemain utama ya dari empat ya.
Kita lihat bersama ini adalah Ramayana.
Anda tahu Ramayana ya, dia memang mereka main di segmen masing-masing ya.
Saya coba cek sebentar, ini ya benar, ini adalah pernya, benar.
Dan ini adalah nilai saham ya. Jadi jika dibandingkan dengan
Mitra Adi Perkasa, Anda tahu Mitra Adi Perkasa, ya mungkin Anda sering belanja di produk-produk yang ada di sana.
Mothercare ya, kita lihat di sana itu merupakan salah satu produk dari Mitra Adi Perkasa.
Bila berkaca dari pemain kunci untuk retail offline di Indonesia.
Maka patut kita cermati bagaimana sesungguhnya peta.
Bisnisnya.
Bila kemudian ada yang mengatakan bahwa memang bisnis toko retail offline itu didera oleh pergeseran ataupun shifting masyarakat yang belanja dari biasanya langsung sekarang sudah online, lebih efisien.
Tapi belum juga ada kajian yang dalam mengenai hal tersebut.
Yang menarik adalah statement dari Menteri Keuangan Sri Mulyani menanggapi beberapa toko retail yang harus tutup gerai dalam tahun ini.
sri mulyani mengatakan akan menanggapi beberapa toko retail yang harus tutup gerai dalam tahun ini
Menyiapkan sebuah kajian yang dilakukan oleh timnya untuk menemukan apa sesungguhnya yang menjadi persoalan.
Benarkah daya beli melemah atau stimulus apalagi kah yang dibutuhkan atau apa sebenarnya yang terjadi sehingga toko offline terpaksa tutup?
Dan sampai berita ini kami turunkan, CNN Indonesia Business sudah mencoba untuk menghubungi pihak dari Matahari Department Store. Hingga saat ini belum ada respon yang kami dapatkan.

Bersedia untuk mengklarifikasi penyebab tutupnya dua gerai Matahari Department Store secara sekaligus di Jakarta.